Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga menanggapi santai hasil survei LSI 10 Juli 2022.
Yang menempatkan Ganjar Pranowo di posisi kedua.
Ia menyebut seluruh kader masih terus bekerja untuk memenangkan Ganjar Pranowo.
Akan mengubah konstelasi politik yang ada.
Efek selanjutnya pun ada kemungkinan pengerucutan menjadi dua poros saja.
Eriko mengaku seluruh kader partai masih terus bekerja menaikkan elektabilitas Ganjar.
Hal ini terbukti dengan adanya kenaikan elektabilitas Gubernur Jateng.
Setelah adanya penurunan cukup signifikan akibat penolakan timnas U20 Israel. Ini saya kasih clue-nya.
Dapatkan lebih dahulu 40%, ini batas psikologi, maka bisa saja perubahan ini akan berubah. Bukan tidak mungkin, bisa mengkerucut kedua poros loh. Tapi sampai saat ini saya harus akui jujur, dengan perkembangan-perkembangan yang ada.
Kemungkinan Golkar, kemungkinan PAN, dan lain-lain, masih bisa empat poros.
Ini harus saya akui jujur sampai saat ini.
Tetapi kalau sudah tercapai angka psikologis, kita diskusi juga dengan kalangan survei.
Ada yang sudah katakan sudah mendekati 40 atau 40 dan satu pihak lagi katakan juga mempunyai angka yang cukup signifikan.
Ini bukan tidak mungkin akan tinggal menjadi dua poros.